Adalah Hari Pendidikan Nasional.
Tapi sebagian anak-anak Indonesia masih harus berjuang untuk bisa sekolah.
Saya tambahi dengan layak.
Dengan layak ya, karena jika murid-murid yang tinggal di Kabupaten Probolinggo.
Harus menyeberangi jembatan rusak untuk sekolah.
Ada lagi Indra, lain lagi halnya dengan siswa SMP Negeri 7.
Alasa, Kabupaten Nias Utara.
Hingga kini mereka masih belajar di ruang kelas yang berlantai tanah.
Dan beratap rumbia.
Berdinding papan, beralas tanah, dan beratap rumbia.
SMP Negeri 7 Alasa di Kabupaten Nias Utara.
Hanya memiliki dua ruang kelas dan satu ruang guru.
Siswa duduk di atas susunan papan dengan meja berupa selembar papan.
Yang dipadati lima siswa.
Siswa juga tidak memperoleh buku bacaan dan alat peraga penunjang pendidikan.
Kami juga ingin menggunakan buku-buku cerita.
Dan buku-buku pelajaran yang dimiliki teman.
Teman kami anak-anak di sekolah SMP Negeri 7 Alasa.
Dan kami juga ingin kelas kami lebih baik lagi.
Yang kami rasakan untuk menulis dan kami pun juga tidak patah semangat.
Karena untuk masa depan kami.
Tenaga pendidik di sekolah tersebut terdiri atas 18 guru honorer.
Dan seorang pegawai negeri sipil.
Adapun jumlah siswa 75 orang.
Terutama dulu Pak, mengalami dulu gedung kami di sini.
Karena kami keterbatasan fasilitas terutama gedung.
Dan melihat juga anak-anak sekolah di sini duduk di bangku yang sederhana ini.
Dan kemudian sebentar lagi mau menerima siswa baru.
Siswa dan guru berharap pemerintah daerah ataupun pusat.
Membangun gedung sekolah mereka dan melengkapi fasilitasnya.
Budiman Amin Tanjung, Nias.